Derasnya hujan di Kota Bandung, Jawa Barat sejak Selasa lalu mengakibatkan Sungai Citarum, salah satu sungai terbesar di Pulau Jawa, meluap.
Akibatnya 12 kecamatan di Kabupaten Bandung terdampak banjir.
Seperti yang kita lihat di plasma ini, ada 4 kecamatan yang terdampak banjir.
Yang pertama adalah Ranca Ekek, kemudian Bojong Soang, lalu Bale Endah, dan juga Dayeuhkolot.
Empat kecamatan ini berada di Bandung Selatan.
Dan titik merah pada lokasi kecamatan ini artinya mereka berada di jalur Sungai Citarum.
Kemudian lalu bagaimana kondisi cuaca di Bandung sendiri?
Data dari BMKG menunjukkan bahwa cuaca Bandung hingga awal pekan ini akan masih diguyur hujan dengan intensitas sedang.
Dan ini suhunya berkisar antara 21 hingga 30 derajat Celcius.
Dan ini menurut BMKG akan berpotensi menimbulkan banjir susulan.
Lalu bagaimana dampaknya?
Dari cuaca dan juga hujan terhadap kota banjir, menurut BNPB terdapat 5.900 kepala keluarga yang akan terdampak banjir.
Atau ini artinya ada 24.000 jiwa di 12 kecamatan yang terdampak banjir.
Sedangkan 1.592 kepala keluarga atau sekitar

Dan ketinggian banjir di 4 kecamatan ini mencapai sampai 80 cm.
Sementara di bantaran Sungai Citarum ketinggian banjir mencapai 3 meter.